Tahu artinya, Bang. Bener? Bener gak? Bener. Bener banget. Nah, setuju banget sih ya kan. Cakep tuh. Keren kan, Bang? Yoi. Bener oke sih.
Kita ada kaos juga buat abang. Kasih.
Putih, bersih ya, suci. Coba jembrengin dulu, Bang.
Ya Allah, Fatin, kenapa
Bahasa Arab suratnya.
Kamu juga gak ngerti lagi, Fatin.
Kenapa ini? Cengar cengir.
Kita mau beri surprise, Bang.
Ya kan? Surprise naon atuh?
Gimana, Bang? Keren nggak?
Ini tulisannya sama kayak surat Fatin.
Ini mah namanya ngeledek.
Mau ngeledek saya kalian?
Kita itu bukan yang ledek.
Tapi malah justru mau.
Nah, bener.
Bantu kumaha coba?
Kita semua pakai kaos ini ke jalan.
Kali aja nanti ada yang tahu artinya, Bang.
Bener. Benar banget itu, Bang. Setuju banget sih, ya kan. Cakep.
Keren kan, Bang?
Doi. Bener.
Kita ada kaos juga buat abang.
Ini spesial buat.
Bersih, bersih ya.
Coba jembrengin dulu, Bang.
Kan ada yang bleber lagi saja.
Kayak orang ketakutan.
Kagak ada apa-apa.
Abang udah beliin bahan buat kita praktek.
Yuk, kita masuk.
Apa kabar?
ibu ayo kita masuk ke dalam
Baik, Bu.
Ibu, ayo kita masuk ke dalam.
Cepet juga habisnya.
Mungkin aja.
Karena kan bisa dibayarnya sukarela.
Jadi bisa dinikmati sama berbagai kalangan.
Idenya tuh orang keren juga ya.
Idenya Rasulullah, Pak.
Pak, ini uang semprongnya, Pak.
Lu pegang aja.
Itu harus bapak yang pegang.
Namanya kan juga amanah.
Ceramah mulu lu.
Gak apa-apa deh.
Sekalian ya, Pak.
Kasihin ke yang punyanya.
Yaelah, sob.
Lu kan tahu.
Gue juga gak kenal tuh orang.
Namanya aja gue gak kenal.
Apalagi nama bapaknya.
Cari tahu orang ya.
Kalau bisa sih dari sekarang, Pak.
Takutnya juga orangnya kan butuh uang ya.
Kenapa jadi gue yang repot?
Tapi lu temenin nih.
Kalau mengerjakan sesuatu itu.
Harus ikhlas karena Allah, Pak.
Kamu udah masuk?
Bukannya sakit tipes.
Udah mendingan ini.
Ini surat dari dokternya, Pak.
Muka kamu tuh masih pucat ya.
Lusa baru masuk.
Kamu tuh kemari buat cari uang.
Bukan cari mati.
Kamu pulang ya.
Beneran ini, Pak.
Oh iya, bentar.
Beli makanan yang bergizi ya.
Makasih ya, Pak, ya.

Udah satu kecamatan gue ubek-ubek kagak ketemu juga.
belum minum man
Aus nih.
kayak gini sih
Bu, beli minumnya, Bu.
Kenapa, Bang? Jadi gak belinya?
Eh, nggak jadi deh, Bu. Maaf.
Kenapa nggak jadi beli minumnya?
Enggak, Bang. Susah banget abang dicarinya.
Kue semprong abang udah habis.
Alhamdulillah, makasih ya.
Ente udah ambil bagian ente belum?
Gue balikin, terserah abang mau ngasih gue berapa aja.
Kita bagi dua aja ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
iya ini tuh berapa aja
suara ah ya
Tahu. Kayaknya nggak tahu deh. Udah deh. Makasih ya. Masya Allah, ada apa ente tarik-tarik aneh? Kalau
Ngelihat dari mukanya tahu ini, Bang. Mukanya sih tahu ini. Ente-ente ini mau minta tolong Ave sama Ane. Iya. Saya mau minta tolong nih. Ini tahu.
Nggak arti tulisan ini apaan, Wan? Ah, Masya Allah. Ini dengerin ya. Yap, yap. La takul ful qoblaan.
Yasbaha fi makyul. Artinya apa tuh? Ane kagak tahu. Ya. Ane cuma bisa baca doang. Ya. Paham?
Enggak ente. Ya udah permisi, ane tinggal dulu ya. Makasih, Mas.